Empat kapal tongkang pengangkut batubara di perairan pantai Palabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat, kandas.
Embusan angin kencang disertai hujan lebat membuat tongkang terseret hingga ke tepi pantai.
Hujan deras disertai angin kencang menghantam kawasan Palabuhan Ratu, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat sejak Kamis siang.
Akibat cuaca buruk tersebut, 4 kapal tongkang bermuatan batu bara tujuan PLTU Pelabuhan Ratu kandas di perairan Palabuhan Ratu pada Kamis sore.
Salah satu tongkang yang kandas ke tepi pantai nyaris menghantam bangunan milik warga yang berdiri di tepi pantai.
Upaya sejumlah kapal tunda atau takbot milik PLTU Palabuhan Ratu menarik tongkang kembali ke tengah laut berakhir gagal lantaran terkendala cuaca buruk.
Kalau misalkan dibilang khawatir ya khawatir, tapi gimana lagi yang namanya musibah kita ya nggak tahu.
Ya mudah-mudahan tidak terdampak ke sini lah. Tapi ini udah dekat, sudah 15 meter dari bangunan.
Sementara itu di Kabupaten Situbondo, Jawa Timur, cuaca buruk dan gelombang tinggi membuat otoritas Pelabuhan Jangkar menghentikan aktivitas pelayaran pada Jumat pagi.
Akibatnya puluhan calon penumpang yang hendak menuju Pulau Raas dan Kangean, Kabupaten Sumenep, terlantar di pelabuhan.
Selain itu, tumpukan sembako memenuhi area kantor pelabuhan karena sudah 3 hari tidak terangkut.
Sebelumnya Badan Penyelenggara Transportasi Daerah Wilayah 9 Jawa Timur menerbitkan larangan berlayar setelah mendapat surat edaran peringatan.
Cuaca buruk dari BMKG Juanda tentang adanya angin kencang di perairan Pulau Madura.